Rumah kayu di Jalan Peternakan, Kelurahan Sukabangun, Palembang inilah tempat Siti Hawa tinggal.
Kondisinya sudah miring, dindingnya pun banyak yang bolong di sana-sini.
Begitu juga dengan di bagian atap, sehingga saat hujan melanda, perabotan di rumah ini sering terendam.
Apalagi rumah itu berdiri di area paling rendah tempat berkumpulnya air.
Nah ini kalau banjir, Pak. Ya. Kalau rumah ini kalau posisi hujan deras banjir, sampai rumah ini lihat masuk ke sana.
Jadi di dalam rumah itu sudah tidak ada yang bisa selamat lagi.
Sampai ke tempat tidur kasurnya itu Basah semua. Basah semua? Oh.
Di rumah ini Siti Hawa tinggal bersama dua cucu dan dua anaknya.

Keduanya hanyalah buruh harian dengan upah pas-pasan.
Sebagai buruh cuci pakaian tetangga, penghasilan Erna hanya Rp400.000 per bulan.
Sementara Muhammad hanyalah buruh bangunan.
Itu pun dia baru bisa bekerja kalau ada orang yang mengajak.
Siti Hawa kini berusia 68 tahun.
Penglihatannya juga sudah terganggu.
Tapi ia tak mau berpangku tangan saja.
Ia mencoba menambah rejeki dengan mengerjakan pesanan menempelkan kertas.
Tas merek ke botol plastik produk thinner.
Upahnya hanya Rp1.000 per kilogram.
Dan satu karung botol plastik kosong ini beratnya sekitar 3 kg.
Orang semuanya, Bu.
Yang ikut ibu dua di sini.
Ya. Suami udah nggak ada, Bu ya? Suami saya meninggal.
Jadi untuk sehari-hari Bu, untuk makan misalkan.
Nah, itu dari mana, Bu?
Anak lah, anak kadang dapat duit dikit.
Kalau 10.000 dak tentu.
Tiap hari gitu Bu ya?
Yo, beli beras setengah kilo. Nah.
Selain aparat setempat, warga sekitar juga kerap memberi bantuan makanan dan kebutuhan sehari-hari.
Tetapi Siti Hawa terkadang masih merasa cemas bila hujan tiba.
Karena tempat tinggalnya pasti kebanjiran. Dono Purwanto, Beni Apriyadi.